Bapak dari saya. Baik, baik, Pak. Satu lagi, Ren. Kamu tolong cek driver ambulansnya. Ya, cari informasi sama dia. Ya, baik, Pak. Kamu komunikasikan juga ke anak buah. Akhir gue ketemu.
Bilang kalau dia.
Rena dari tadi nanyain Mas Al terus.
Kayaknya Rena khawatir deh sama kondisinya Mas Al.
Tapi Rena masih di kamar.
Kondisi mama gimana? Baik-baik aja kan?
Kondisi ibu udah membaik.
Gak kayak yang kemarin.
Ini Kiki juga mau nganterin makanan buat ibu kok.
Seperti yang Mas Al suruh.
Saya sama Randy mau meeting di ruang kerja saya.
Saya tugaskan jangan sampai ada satu orang pun masuk ke dalam ruang kerja saya.
Saya juga udah tugaskan Uya sama Boim untuk berjaga di depan.
Kiki bawain makanan buat ibu, kan ibu belum makan.
Saya tuh gak lapar, Ki.
Iya, tapi kan ibu harus makan.
Nanti Ibu kalau tambah drop gimana kesehatannya, Bu?
Kiki mau ngomong sesuatu sama ibu tapi Kiki bingung.
Semenjak dari villa kemarin, Kiki ngeliat itu kondisinya ibu tiba-tiba drop, terus kayak banyak pikiran, nggak fit.
Ibu lagi mikirin apa tuh, Bu?
Kiki gak tega ngeliat kondisi ibu kayak gini lagi.
Mungkin saya kecapean aja kali, Ki.
Many things happen.
Ya mungkin karena kondisi saya lagi drop jadi kayak begini.
Tapi sebenarnya nggak kenapa-napa.
I'll be fine.
Ibu jangan sedih, Bu. Kiki nggak bermaksud.
Enggak sedih kok. Udah gak apa-apa. Nanti saya makan makanannya ya.
Beneran dimakan ya, Pak.
Kiki permisi.
Makasih ya, Ki.
Kebakaran di mana?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Om.

Papa kan datang takut ganggu sebenarnya. Cuma kita nungguin kabar dari Andin dari tadi.
Iya, belum ada kabar soalnya. Oh, Pak Alnya di mana? Mas Al lagi di ruangannya sama Mas Randy lagi meeting, Om, Tante.
Alnya lagi sibuk ya. Ki, kamu tahu nggak Andin dirawat di rumah sakit mana sekarang? Jadi dipindahin tapi.
Kan rumah sakitnya? Kiki sebenarnya atau mau Kiki panggilin Mas Alnya aja, Om, Tante, biar Om sama
Tante bisa langsung ngobrol sama Mas Al. Boleh, Dik ya, boleh. Silakan duduk, Om, Tante. Ya, makasih ya. Sama-sama. Eh, cucu opa.
Sayang. Belum bobo. Aduh.
Halo. Ini Askara juga kebangun. Hei, sini.
Sama Oma. Cucu. Mana ya Askara ya?
Aku mau ketemu sama mama.
Tapi mama masih.

Nengokin mama ya?
Kangen juga sama mama.
Makanya opa oma ke sini.
Mama di mana sih?
Aku juga kangen sama mama.
Aku gak bisa ketemu.
Tadi aku mau ikut papa ke rumah sakit.
Satu lagi, Ren.
Kamu tolong cek driver ambulansnya.
Ya, cari informasi sama dia.
Ya, baik, Pak.
Kamu komunikasikan juga ke anak buahnya Angga yang ada di penjara sama Ricky.
Udah dapat informasi apa dari Ricky?
Ya, ya itu betul, Pak.
Saya masih bingung sama motifnya, Ren.
Apa motif dia nyulik Andin ya?
Apa ada hubungannya sama kebakaran yang ada di villa?
Iya, itu dia, Pak.
Ditambah lagi kita masih belum tahu kan siapa yang jadi korban di villa itu kan.
Sienna atau bukan.
Sampai sekarang juga Sienna masih belum ketemu.
Ini salah saya sama Andin apa ya?